Iya, sayang, sabar sebentar ya.
Ini Bu, saya mau ngantar istri saya ke rumah sakit bersalin.
Mari, Bu. Nggak tahan sama mantan-mantan ini.
Aku harus pikirkan bagaimana aku harus mendapatkan bayi.
Karena semua orang sudah tahu.
Usia kandunganku sudah memasuki 9 bulan.
Si Irma malam ini mau melahirkan.
Berarti kamu juga mau melahirkan kan?
Apa dia sudah tidur?
Kita udah sampai. Hati-hati.
kepala parut lainnya
bernama si irma
kepala parut kein orang lainnya

Dikit lagi.
Terus. Ya.
Selamat ya, Bu Salma.
Aku tahu kenapa cucuku meninggal tanpa sebab.
Kamu baru.
Sudah mandul, mau diceraikan sama suaminya.
Sekarang kamu mau menularkan kesialanmu terhadap keluargaku.
Dalam satu hari, sudah dua orang bayi yang meninggal.
Saya tidak mau meneruskan kerjasama kita.
Silahkan secepatnya kamu meninggalkan rumah sakit ini.
Sudah bisa cari cucu di ibunya ya.
Anaknya cantik ya, Mama.
Selamat ya, Pak ya.
Sekarang dede bayi harus dibawa ke tempat infus.
Batok dulu ya, biar sehat.
Suster, tolong dirapikan peralatan yang tadi ya.
Yuk mari Ibu, Bapak. Iya, Terima kasih.
ya terima kasih
Saya mau ke ruang sebelah dulu ya.
Tolong dijaga anak ini ya.
dari orang lain

sebentar ya aku tanya susternya dulu

Kalau takdir tidak bisa
Untuk menjadi seorang ibu. Aku akan
Ambilnya dari orang lain.
Aku mau ngeliat anak kita dulu, Mas. Sebentar ya, aku tanya susternya dulu.
Maaf, Sus, istri.
Mau gendong bayinya.
Sama Bapak Ridwan ya? Iya betul.
Kasih. Ya, ada apa, Bu?
Anaknya Ibu Irma tiba-tiba hilang, Suster.
Kamu kan yang terakhir jaga.
Memang aku ada di ruang itu terakhir, Bu.
Cuma aku tidak ngeliat lagi.
Gak ada, Bu Bidan.
Bu Bidan nggak ada, Bu.
Gak ada, Bu Bidan.
Terus kita harus gimana,
Kalian cari, dan kamu di ruang pantry, kamu di parkiran, kamu di basement, dan kamu di ruang
Bayi dan kamu di ruang dokter. Ayo cepat! Badriah! Badriah!
Bu, semalam kamu.
Iya, Bu. Tadi malam saya habis melahirkan. Kamu... Suara bayi siapa?
Bayi saya, Bu. Astagfirullah.
Cucu nenek. Oh iya, iya sayang, aduh gantengnya. Aduh sayang, mana nih cucu nenek?
Sepertinya dia sudah lapar. Sudah kamu kasih ASI? Udah tadi pagi, Bu.
Ibu nggak habis pikir. Gimana kamu melahirkan sendirian tanpa bantuan orang lain, Badriah?
Terpaksa, Bu. Saya juga merasakan bayinya udah mau lahir. Saya juga punya peralatan sendiri.
Jadi terpaksa saya melahirkan. Rasanya sakit sekali, Bu. Makanya saya nggak kasih tahu siapa-siapa.
Kok belum dikasih ASI juga?
Memangnya ASI kamu nggak keluar?
Namanya juga baru melahirkan, Bu.
Masih belum lancar.
Nanti 2-3 hari lagi baru banyak asinya.